Masih bersama kami di Good Morning.
Itu lagunya Michael Jackson di Good Morning Pagi.
Ini bikin saya makin kangen aja sama MJ ya.
Tapi banyak loh lagu covernya di YouTube.
Kamu juga bisa coba lihat dan bagus-bagus.
Semuanya viral juga ya.
Sama kangennya saya juga.
Kalau misalnya ngomongin soal ke Medan.
Pasti maunya memakan ini nih.
Makanan yang kadang-kadang.
Duren, sebenarnya durian sih ya. Tapi
Kita suka bilangnya duren.
Nah, kemarin tamu-tamu undangan yang sudah datang ke Medan.
Ya pasti akan jalan-jalan di sekitar kota Medan.
Dan salah satu tempat yang pasti ramai dikunjungi yaitu
Warung durian yang katanya nggak bikin cabang di kota-kota lain.
Kita lihat informasinya.
Mencicipi durian menjadi salah satu yang harus dilakukan.
Ketika berkunjung ke kota Medan.
Salah satu tempat yang ramai dikunjungi adalah
Warung Durian Ucok.
Tempat ini bertambah ramai ketika pesta adat dan resepsi pernikahan Kahiyang Ayu Siregar.
Hingga Senin siang,
Para tamu presiden memenuhi warung durian ini.
Datang ke undangan Pak Presiden.
Terus sekalian mampir ke ini baru.
Baru kali ini ke tempat Ucok Durian.
Terus kemari mau beli.
Habis undangan dari Pak Jokowi.
Terus mampir ke Durian Ucok.
Oleh itu ke Jakarta.
Menurut pemilik warung durian,
Penjualan meningkat hingga dua kali lipat dari hari biasanya.
Banyak undangan yang datang-datang dari luar kota.
Ada yang dari Padang Sidimpuan.
Ada yang dari Siantar.
Ada dari Jakarta.
Ada yang dari Bandung juga datang.
Ada juga yang dari.
Dari luar kota banyak orang datang.
Tak hanya dimakan langsung.
Para pengunjung juga bisa menikmati durian dengan ketan lembut.
Selain itu, durian di bawah standar diolah menjadi dodol, es krim, dan pancake.